Ini justru ini warga asli, kemudian penduduk sini, ya saya data semua ini.
Nah, ini makanya kalau seandainya Bapak ini wawancara mereka.
Nggak melibatkan semua, ini nggak ada urusannya.
Ini bukan wawancara, maksudnya wawancara.
Saya nggak wawancara dia kok.
Paham, nggak wawancara. Kami sudah memantau mereka semuanya.
Makanya dia ngajak foto, ya saya ajak foto, terus saya nasihati.
Bapak undangan dari siapa, Pak? Mari, Pak.
Nggak ada undangan, Pak, cek sungai aja.
Boleh dong datang, Pak.
Sah-sah saja, Pak.
Kenapa nggak boleh datang sih?
Sah-sah aja Pak, kalau datang di mana pun sah-sah.
Boleh kok, kenapa nggak boleh datang?
Ini kan momentumnya kan bukan momentum untuk pilkada kan?
Ya, saya mau pilkada, mau pilkada juga sah saya.
Saya mau kampanye teriak nomor 2 juga sah.
Ya mau nolak ya boleh aja.
Kamu kalau menolak, kamu daftar resmi, kita juga bisa gugat.
Saya bukan masalah gugat, saya siap digugat, Pak.
Udah, catat namanya kalau gitu.
Nama saya Heri Yanudin.
Ya udah, kita akan laporkan.
Bapak keluar, Bapak, Bapak keluar.
tidak saya mendukung
Ayo. Enggak, saya mendukung.
Bapak ini mendukung. Warga sini juga.
Ya kenapa?
Nggak boleh datang gitu.
Dia cuma bilang, nggak, kenapa Bapak ke sini nggak tanya sama saya?
Kenapa wawancara orang itu?
Ya urusannya apa?

Tidak bicara soal menolak kampanye.
Nggak bisa. Itu kalau dia tolak. Saya sebagai penduduk sini melarang Bapak kampanye ke daerah saya. Kita rekam nih, sikat.
Nanti dia langsung takut juga kalau langsung bilang, kenapa Bapak wawancara itu orang rumah bukan KTP DKI? Ya mau-mau saya dong, gue bilang. Emang kenapa nggak boleh, gue bilang.
Langsung dia juga diem.